Keluar dari penjara.
Aku akan menanyakan langsung.
Aku mohon jangan.
Tolong lupakan masalah ini.
Aku tidak ingin terjadi perpecahan di antara kalian.
Aku tidak akan menyebut namamu.
Kau tidak tahu sedang berhadapan dengan siapa.
Tentu saja aku sadar sedang berbicara dengan siapa.
Aku sedang berbicara dengan Ratu Pajajaran yang penuh dengki dan penuh muslihat.
Kurang ajar kamu.
Ibu Nda Kenting Manik, tahan perilaku.
Dan aku mohon.
Kembalilah ke kamar sekarang juga.
Bawa Ibu Ambedkasi.
Kembali ke istana sekarang juga.
Ya.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku
aku akan menang
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku
Kali ini kau akan benar-benar tamat, Kian Santang.
Syukurlah Yudhakara dapat selamat.
Hampir saja kita terlambat.
Bolehkah aku bertanya kepadamu?
Kapan sebenarnya kejadiannya?
Kapan Yudhakara meminum racun itu?
Aku tidak tahu pasti Praharsini.
Kapan terakhir kalinya?
Yudhakara diantar makanan.
Atau minuman ke dalam penjara.
Seingatku di awal malam.
Sebelum masuk waktu Isya.
Tidak mungkin, Paman.
Jika Yudhakara meminum racun itu di awal malam.
Ia tidak mungkin dapat selamat sampai sekarang.
Pasti Yudhakara meminum racun itu.
Lewat tengah malam.
Tidak ada Praharsini.
Aku sudah bertanya kepada
Prajurit penjaga.
Tidak ada yang datang.
Aku peringatkan kepadamu.
Jangan terlalu percaya kepada prajuritmu.
Lebih banyak terlelap saat bertugas.
Saat Raden Walangsungsang meninjau penjara.
Mereka tidak tahu sama sekali.
Raden Walang Sungsang meninjau penjara.
Benar sekali, Paman.
Bahkan aku menyaksikannya sendiri.
Kalau Raden Walangsungsang keluar dari penjara.
Lebih tepatnya saat kokok ayam ketiga.
Jika Raden Walang Sungsang.
Yang mengantarkan racun itu kepada Yudhakara.
apa maksudmu praharsini
Aku
Apa maksudmu, Praharsi?

Walang Sungsang tidak akan melakukan perbuatan keji seperti itu.
Aku sama sekali tidak menuduh.
Aku hanya memperkirakan waktunya.
Bukankah paman sendiri yang menyaksikannya?
Kalau kemarin Raden Walangsungsang hampir membunuh Yudhakara.
Tapi ditahan oleh Nimas Rara Santang.
Jangan-jangan apa Prahasini?
Ah, apakah kamu menuduh

Tidak, Nimas, tidak.
Bukan begitu maksudku.
Aku mohon jangan salah paham nih, Mas.
Kamu tidak perlu takut seperti ini.
Aku tidak akan marah.
Karena pemikiran itu masuk akal.

tapi apakah benar

Kamu melihat Raka Walangsungsang keluar dari dalam penjara.
Setelah kokok ayam yang ketiga.
Sesaat waktu subuh masuk.
Benar sekali nih, Mas.
Aku berani bersumpah demi Dewata yang Agung.
Aku melihat sendiri.
Dengan mata kepalaku.
Raden Walang Sungsang keluar dari penjara.

Aku akan menanyakan langsung.
Aku mohon jangan.
Tolong lupakan masalah ini.
Aku tidak ingin terjadi perpecahan di antara kalian.
Aku mohon.
Aku tidak akan menyebut nama.
Yang.
Dan juga salah paham.
ada apa denganmu
Aku.
Ada apa gerangan?
kenapa yunda terjaga salah sekali
Kenapa Yunda terlihat kesal?

Kentring Manik berulah lagi terhadapku.
Apalagi yang diperbuat olehnya terhadap Yunda.

Aku dituduh meracuni Yudhakara.
aku dituduh meracun yudhacara
Bagaimana bisa terjadi?
Seharusnya cuma orang-orang tertentu.
Yang bisa masuk ke kamar Yudhakara.
Aku berada di Balarium.
Menghadap Raden Walangsungsang.
tiba tiba prajurit datang membawa kabar
Tiba-tiba prajurit datang membawa kabar.
Aku sekarang menguasai jurus Ratu Junti.
Aku bisa mengetahui masa lalu hanya dengan mengusap tempat itu.

Apa yang terjadi?
Kenapa roda emas tidak mau keluar dari dalam tubuhku?
Aku
Ternyata Dendam Master tidak ada di dalam tubuhku.
Aku harus mencarinya nanti.
Ada apa dengan Rai Surawisesa?
Sepertinya roda emas itu.
Tidak lagi ada padanya.
Kian.
Santang.
Jangan senang terlebih dahulu.
Tanpa roda emas itu.

Aku mampu mengalahkanmu.
Ini obat dari Prahasini.
Cepat kau minum. Pemberontak sepertimu.
Pantasnya segera mati.